Kekasihmu. Benarkah ucapanmu itu? Ya, aku akan tunjukkan cara agar kau bisa terbebas dari kutukan itu.
Kalau kau bisa menahan 10 kali cambukan dariku.
Baik, kalau begitu bersiaplah.

Cara untuk melepaskan kutukan itu.
Baiklah, aku tidak akan menyalahi janjiku.
Hanya ada satu orang di dunia ini yang bisa membebaskan kalian dari kutukan itu.
Dia seorang kesatria berhati putih yang tak pernah berdusta.
Dia seorang raja yang tak bermahkota yang berjalan di atas bumi.
Beritahuku siapa namanya.
Namanya adalah Kian Santang.
Temuilah dia dan minta doanya.
Benarkah ada cara untuk membebaskan Kakang Cakradewa dari kutukan?
Kian Santang.
Di manakah dia berada?
Siapa sebenarnya kau, Kisanak?
Aku seorang pengembara.
Kenapa kalian menganiaya orang yang tadi?
Dia hanyalah seorang yang lemah.
Orang itu adalah pencuri.
Orang yang aku bela.
Adalah seorang pencuri.
Aku benar-benar penasaran.
Apa sebenarnya yang diinginkan?
Oleh ayah dan juga anak itu.
Aku harus mencari tahu.
Apa maksud dan tujuannya?
Berada di istana Pajajaran.
Mengapa tidak dimakamkan?
Di pemakaman istana saja, Raden.
Permintaan dari.

Aku.
Ia hampir tidak pernah meminta apa pun dari diriku.
Maka.
Permintaan yang sederhana ini.
Aku tidak mengabulkannya.
Ternyata Raden Walangsungsang begitu mencintai Prasini.
Padahal dia sudah menyetujui perjodohan kami dan mau menikahi aku.
Raden, aku sangat mencintaimu, Raden.
Apakah benar kau ingin menikah denganku?
Benar, Raden. Aku ingin menikah denganmu.
Karena aku mencintaimu.
Dengan siapa dia berbicara?
Apakah dia berbicara dengan Raden Walang Sungsang?
Raden, Raden, aku sangat mencintaimu.
Jagat Dewa Batara.
Ternyata dia berbicara sendiri.
Ini aneh sekali.
Tampaknya gadis itu sedang berhalusinasi.
Aku sungguh mencintaimu, Raden.
Apakah karena aku putra dari Prabu Siliwangi?
Anak seorang raja.
Aku benar-benar mencintaimu.
Kalaupun Raden seorang sudra.
Aku akan tetap mencintaimu, Raden.
Apa yang kau ucapkan?
aku benar benar mencintaimu raden
Mohon kepadamu.
Bukalah hati Raden Walang Sungsang.
Agar dia bisa menerimaku.
Dan agar dia bisa mencintaiku.
Seperti dia mencintai Prahasini.
Aku berhasil lolos dari kejaran orang itu.